Kita awali Connected Ramadan hari ini dari berita bencana gempa.
Gempa berkekuatan 6,6 magnitudo mengguncang Poso, Sulawesi pada tengah malam sekitar pukul 22.35 waktu Indonesia Tengah.
Ya, tak berselang lama, dua gempa susulan pun terjadi.
Gempa susulan masing-masing berkekuatan 5 magnitudo, dilansir situs resmi Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Gempa susulan terjadi pada pukul 22.53 waktu Indonesia Tengah.
Dengan kekuatan gempa 5 magnitudo disusul lagi pada pukul 23.03 menit WITA.
Gempa dengan kekuatan sama kembali terjadi, yaitu sebesar 5 magnitudo.
Gempa awal pada pukul 22.35 menit WITA berpusat di jarak 38 km ke arah barat laut dari Poso.
BMKG menyebut getaran gempa tidak sampai menimbulkan gelombang tsunami.
Belum ada laporan adanya korban jiwa ataupun kerusakan.
Akibat gempa ini.
Dan inilah video amatir gempa yang mengguncang wilayah Poso, Sulawesi Tengah.
Yang sempat diabadikan oleh Tony Tandra, seorang warga di Poso.
Gempa tektonik berkekuatan 6,6 magnitudo ini menggetarkan rumah dan sejumlah toko.
Getaran terasa di Tower Bandara Internasional Sultan Haji Muhammad Sulaiman Sepinggan.
Gempa bahkan ikut dirasakan oleh warga di sebagian wilayah Kota Balikpapan.